Debat akan berpengaruh pada hasil akhir pertarungan, termasuk tingkat elektabilitas masing-masing pasangan calon.
Namun kalau kita berbicara terkait dengan elektabilitas, sebelum debat sejumlah lembaga survei sudah memetakan elektabilitas paslon nomor urut 01 dan 02 sebagai kandidat capres cawapres di Pilpres 2024.
Kami akan ajak Anda, mari kita akan lihat bagaimana sebenarnya tren elektabilitas kedua paslon melalui tiga lembaga survei.
Berikut saya akan buka.
Oke, di sebelah kiri dan juga kanan saya malam hari ini tidak hanya sendiri, tapi saya juga ditemani oleh dua paslon ya.
Kita akan lihat, kita akan awali dari survei yang dilakukan oleh Indikator Politik Indonesia.
Dalam survei yang dilakukan di rentang waktu 16 sampai dengan 26 Desember 2018, elektabilitas paslon nomor urut 1 yaitu Jokowi Maruf ini mencapai 54,9% ya angkanya.
Kemudian berikutnya di paslon nomor urut 2 ada Prabowo dan juga Sandiaga.
Namun kalau kita lihat berdasarkan telaah dari indikator, ada selisih kurang lebih 20% yang tidak membuat incumbent berada di comfort zone.
Jadi bahasa gampangnya saya bilang mungkin nggak boleh terlewat atau terlalu pede ya.
Apalagi kita juga harus ingat masih ada sejumlah pemilih mengambang atau bahasa kerennya ada swing voters di mana pengaruh debat akan lebih terasa dan terlihat di kalangan ini.
Nah, swing voters pun terbagi menjadi dua bagian.
Persen responden yang masih mengaku katanya bisa beralih ke lain hati, ke lain pilihan, walaupun angka ini memang sebenarnya agak menurun ya kalau dibandingkan dengan September 2018.
Kemudian ada angka 9,2%, jangan lupa ini responden yang belum menentukan pilihan mereka.
Dengan demikian, total jumlah swing voters akan lebih besar ketimbang selisih elektabilitas dari kedua paslon ini yang sebesar 20%.
Nah, swing voters atau pemilih mengambang yang
Akan kembali menentukan siapa nih pemenang di Pilpres kali ini.
Saya akan buka berikutnya untuk melihat survei yang dilakukan oleh, ini dia ada media survei nasional atau Median di bulan November 2019.
Di mana elektabilitas dari paslon 01 Jokowi Maruf juga unggul 47,7% angkanya.
Ada selisih kurang lebih 6% ya dari yang survei sebelumnya oleh Indikator Politik Indonesia.
Sementara itu di pasangan berikutnya 02 ada Prabowo Sandi.

Angka ini memang cukup signifikan justru pada responden yang belum menentukan pilihan mereka.
Ada 16,8% atau lebih besar dari selisih elektabilitas kedua paslon yang hanya berkisar 12%.
Data yang menunjukkan bagaimana petahana ternyata belum sepenuhnya safe alias aman.
Kemudian yang ketiga ada survei dari Lingkaran Survei Indonesia.
Di bulan Oktober 2018 saya akan ke paslon nomor
Di mana Jokowi Maruf juga masih unggul signifikan dengan 57,7%.
Lalu berikutnya di paslon 02 ada Prabowo Sandi 28,6%, artinya tertinggal setengahnya.
Persen angkanya cukup jauh.
Sementara itu responden yang belum menjawab ada 12% atau angkanya masih di bawah selisih elektabilitas kedua paslon.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.